Produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya di Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.
Sisi, selamat sore.
Sisi, kita ingin mendapatkan kembali gambaran persiapan apa yang dilakukan oleh MK.
Baik itu juga pengamanan yang akan diterapkan di MK sebelum sidang sengketa Pilpres ini digelar pada 14 Juni 2019.
Selamat sore, Ferdi.
Jelang sidang perselisihan perdana nanti PHPU yang akan digelar di gedung MK pukul 9 pagi.
Maksud saya 9 waktu Indonesia Barat, ada sejumlah pengamanan yang diberikan.
Baik itu dari gabungan kepolisian, TNI, dan juga aparat keamanan lainnya.
Ini sekitar ada 12.000 estimasi angka yang kemudian dipastikan akan berjaga di depan gedung MK ini.
Ada rekayasa lalu lintas juga dipastikan akan diberlakukan dari Jalan Merdeka Barat, Utara hingga nanti Harmoni.
Dan tepatnya ada juga barikade ada sekitar 4 ring.
Yang akan diberlakukan dari depan gedung MK ini hingga nanti Museum Gajah.
Kalau kita total secara angka begitu di tanggal 14 Juni mendatang.
Ada sekitar 47 ribu pengamanan yang akan berjaga dari gedung MK hingga Museum Gajah.
Yang kemudian akan dipastikan untuk menjaga keamanan dan kenyamanan selama sidang tersebut berlangsung.
Hingga saat ini kami belum mendapatkan konfirmasi apakah jumlah tersebut akan terus meningkat.
Menjelang pengumuman atau pengumuman putusan pada tanggal 28 Juni mendatang.
Di depan gedung MK dan 47.000 hingga nanti Museum Gajah tersebut.
Merupakan angka yang pasti pada saat sidang perdana.
Di mana nanti juga direncanakan akan dihadiri oleh paslon dari pihak pemohon.
Yakni Prabowo dan juga Sandiaga.
Dan tadi kami juga bertanya apakah kemudian pihak terkait paslon 01.
Tadi belum menjawab apakah mereka akan hadir paslonnya atau tidak.
Tapi ada kemungkinan kalau sidang perdana nanti hanya akan dihadiri oleh paslon 02 saja.
Sebagai pihak pemohon.
Dan
Itu tadi Ferdi, selain terkait dengan adanya pengamanan,
Tadi juga ada dari pihak THKN yang datang ke MK untuk kemudian melampirkan.
Sejumlah bukti mereka sebagai pihak terkait dan juga dipastikan nanti pada tanggal 14 mendatang.
Ada 33 tim advokasi yang datang dan juga 15 di antaranya dipastikan akan hadir.
Di gedung ataupun selama sidang berlangsung dan juga akan dipimpin langsung oleh Yusril Ihza Mahendra.
Di mana untuk posisi pengacara nanti akan dari BPN dipimpin oleh Bambang Wijayanto.
Sementara itu dari pihak BPN tadi mengatakan juga mereka memasukkan ada poin tambahan.
Terkait dengan posisi Ma'ruf Amin yang mereka yakini tidak layak sebagai calon wakil presiden.
Atau melanggar undang-undang, di mana pada undang-undang tersebut mengatakan.
Tidak boleh menjabat sebagai salah satu pejabat di lembaga pemerintah.
Tadi kami mencoba bertanya kepada TKN bagaimana dengan poin gugatan yang baru datang dari BPN ini.
Tadi mereka mengatakan enggan untuk menjawab secara langsung. Mereka mengatakan ada pun.
Gugatan itu sendiri sudah mereka lampirkan bukti dan mereka siap bawa ke persidangan nanti.
Dan Ferdi, terkait dengan adanya rentetan proses kemudian menjelang sidang tanggal 14 ini.
Per hari ini memang sudah dipastikan bahwa sidang yang akan digelar 14 Juni nanti.
Akan sudah terdaftar di buku BPRK-nya MK, oleh karena itu akan siap menghadapi sidang perdana.
Pada tanggal 14 Juni mendatang, dan sidang akan digelar secara beruntun setiap hari.
Pukul 9 pagi hingga waktu yang mungkin tergantung dengan dinamika sidang tersebut.
Hingga pada tanggal 28 Juni mendatang, yang ini pengumuman putusan.
Sidang tersebut akan berlangsung 14 hari dan juga dipastikan pengamanan di depan gedung MK ini akan
Ditingkatkan sesuai dengan kondisi yang mungkin dibutuhkan ataupun ada kemudian masa ataupun yang.
Tidak kondusif itu tentu pengamanan masih terus ditingkatkan. Itu Ferdi dari MK yang bisa kami
Laporkan ada rencana pula dari KPU besok mereka akan hadir ke MK untuk juga menyampaikan ada sejumlah.
Bukti mereka sebagai pihak termohon.
Di mana hingga saat ini memang KPU masih mengumpulkan bukti mereka dari 34 KPUD provinsi.
Di mana dari dokumen, saksi yang masih tengah dikumpulkan dan mereka juga berencana akan ke.
MK esok untuk melampirkan bukti tersebut dan juga siap untuk menghadiri sidang perdana pada 14 Juni.
Mendatang. Ferdi? Sisi, ada respon atau tidak dari MK sendiri? Karena memang kita mendengar
Bahwa ada tudingan intervensi, ketidakberimbangan, apa kemudian yang bisa
Disampaikan tentang sidang yang akan dihadapi tanggal 14 ini, Sisi?
Ya, Ferdi, terkait dengan adanya respon dari MK, sejauh ini yang kami dapatkan dari jubir MK sendiri, mereka
Masih menghimbau agar pasangan calon yang terkait untuk hadir kemudian dalam sidang MK ini karena.
Memang terakhir keputusannya masing-masing paslon tersebut diminta untuk hadir. Tapi berdasarkan
Informasi yang kami himpun pula untuk paslon sendiri yang hampir pasti didatang ialah paslon 02 Prabowo dan Sandiaga, tapi kemudian kehadirannya mereka ini bukanlah hal baru mengingat.
Pada sidang 2014 saat itu Prabowo menggandeng Hatta juga hadir pada sidang perdana. Jadi kemungkinan paslon 02.
Akan hadir, tapi paslon 01 kemungkinan besar tidak hadir. Dari MK mereka hanya menghimbau agar kedua
Paslon tersebut bisa hadir dan juga sesuai dengan jalannya sidang agar semuanya sesuai prosedural.
Dan tentunya terkait dengan adanya tudingan tersebut mereka masih menyerahkan kepada Mahkamah Tertinggi dari MK ini sendiri.
Dan putusan sendiri pada tanggal 28 Juni mendatang prosesnya seperti apa dan dinamikanya seperti apa. Ferdi. Baik, terima kasih.